Oke, terus ada security? Ada. Siapa namanya? Damson. Damson. Damson itu security khusus di
Bangka atau khusus di Saguling atau di Duren 3? Dulu masih ibu tinggal di Bangka, masih di.
Bangka, Om Damson. Dulu pada saat ibu tinggal di Bangka, ikut tinggal di Bangka. Siap. Dulu, dulu.
Itu kapan? 2020. Pertama saya masuk, Om Damson udah ada di sana. Oke, Saudara Damson sudah ada di sana.
Saudara tadi mengatakan dulu pada saat ibu tinggal. Berarti pada saat sekarang, pada saat.
Kejadian kemarin Ibu tidak tinggal di sana? Pindah ke Saguling. Pindah ke Saguling. Sejak kapan Ibu
Saguling? 2021. 2021 bulannya? Saya lupa. Cepat sekali saudara mengatakan lupa. Ini pertanyaan.
Saya pelan-pelan loh, bukan ngejar saudara loh. Sejak kapan? Sejak sesudah Lebaran. Sesudah Lebaran 2020.
Saudara Putri Chandrawati pindah ke Saguling. Siap. Sebelumnya berarti saudara terdakwa
Saudara Ferdy Sambo dengan Putri Chandrawati tinggal di Bangka.
Berarti kurang lebih ada setahun mereka pindah. Apa pada waktu saudara Putri pindah, saudara juga ikut?
Kenapa saudara Putri pindah?